Pak Haji, kopinya satu.
Pur, kamu ke mana aja? Kok baru kelihatan?
Gak kenapa-kenapa atuh, Pur.
Saya cuma nanya aja, emangnya nggak boleh?
Kenapa lu? Lu sebegitu?
Tahu, Pak Haji. Kurang semangat banget nih.
Nih, Jak, minum multivitaminnya punyanya si Pur.
Pasti stamina, tenaga, semangat jadi nambah.
Jadi semangat ngojek nih.
Jangan lupa semangat jajan juga ya.
Saya udah boleh pulang, Mak?
Saya juga pulang ya, Mak.
Eh, ini kuenya dibawa pulang aja.
Bagi dua buat makan di rumah.
Gak usah, Mak.
Buat emak sama Potati aja.
Gak usah, udah.
lu kenapa sih
kamu berut begitu
Makasih ya, Mak. Assalamualaikum.
kau udah rapi udah beres
telepon lagi lu ya
Lu kenapa sih cemberut begitu?
Abang baru mau minum kopi.
Ya, abang jalan dah.
Mau lu bayarin?
doakan duit concurrernya awal nos toujours waktunya hari ini
Saya.
Iya.
Masa saya bohong?
berem aja aku harap
Dari muka aja kan kita bisa tahu mana.
Sama yang enggak.

Nih.
sama yang enggak
Nya.
Ya, duitnya.

Udah, Mak, ojak jalan dulu ya, Yang.
Awas, jangan sampai rusak kuenya.
Aduh, hati-hati.
Bilang juga hati-hati ah.
Kayaknya sih senang dia kerja di sana.
Emang pabrik rotinya di mana sih?
Nanya-nanya pabrik roti di mana?
Emang lu mau nyamperin?
Iya, bentar ya.
Kok baru kelihatan?
Kenapa kenapa atuh, Pur?
Emangnya nggak boleh?
Emang nggak boleh?
Mampir dulu Teh ya.
Makasih, Poyanti.
Soalnya mau nyiapin makan siang buat suami sama mertua saya.
Mari Poyanti.
Minjem koran bekasnya dong.
Pak Haji punya pulpen nggak?
Jangan lupa balikin.
Yang menjorok ke laut.
Apaan ya, Tis?
Lu tadi gak denger pertanyaan gue.
Gue, pertanyaan apa?
Pertanyaan TTS, Tisna.
Emang pertanyaannya apa?
Tanah yang menjorok ke Laut Tanjung 5 kotak.
Saya nggak tahu, Pur.
Gue kirain lu berdua pinter.
Kagak taunya gue juga yang lebih pinter.
Emang Pak Haji tahu jawabannya?
Tanah yang menjorok ke Laut Tanjung.
Beneran nih, Pak Haji.
Masa lu kagak percaya sama gua?
apa yang bener ini ini
makanya kau gak pake
Siapa, Mas?
Apa bener ini rumahnya Bu Sofia?
Saya nganterin kue dari Bu Mae.
Iya, maaf tadi saya di kamar mandi baru dengar Masnya manggil.
Bentar ya, saya ambil uangnya dulu.
Ini 1.200.000 kan?
Permisi dulu, Bu.
Kenapa diem aja dari tadi ngelamun aja terus?
Iya, gue juga pengen ngelamun aja.
Ele ele ngelamun apa, Pak Haji?